dalam lima musim terakhir ini adalah kali ketiga tim asuhan cokorda raka satriawi

mungkin sebagian orang underestimate dengan tim itu sm
Dibalikan Pelita Jaya oleh mantan pemain veteran Satria Muda, Amin Prihantono dan Faisal Ahmad.
Meski demikian, kuarter ketiga dan kuarter keempat kembali didominasi oleh Satria Muda hingga mereka sukses menutup pertandingan sebagai pemenang. Dalam 5 musim terakhir,
Ini adalah kali ketiga tim asuhan Cokorda Raka Satria Wibawa.
Rinaldo mengakui bahwa Satria Muda bermain lebih impresif.
Dengan lapang dada, ia menerima posisi Pelita Jaya di peringkat kedua.
Saya cukup baik malam ini ya.
Cukup baik, terbukti dia bisa apa namanya.
Dia sempat leading ya, meninggalkan kami.
Ganti lagi kita mengejar dan sampai leading.
Jadi kedua SM cukup baik malam ini ya.
PJ juga sebenarnya cukup baik untuk anak-anak.
Cuman anak-anak pemain PJ pada saat momentum terakhir.
Jadi share apa ball movementnya kurang kurang kurang baik.
Jadi pada saat mereka kita drive, mereka kecil ke dalam.
Kita harusnya ekstra pas keluar kan.
Nah, terakhir itu bola kurang.
saya manja senyum lah
Ya, saya pantas menang lah, dia lebih hustle, lebih ini. Cuman ya tadi saya momentumnya kan di 2 menit terakhir.
Padahal ya wajar sih itu game lah, nggak apa-apa.
Kini Satria Muda telah merebut 8 gelar kompetisi bola basket kasta tertinggi Indonesia.
Seperti IBL dan NBL.
Gelarnya kali ini pun memastikan Satria Muda menjadi juara terakhir kompetisi NBL.
Di bawah pengelolaan PT Deteksi Basket Lintas.
Selain Satria Muda menjadi juara, menutup musim 2015, pemain center andalan baru Pelita Jaya,
Adi Pratama Prasetyo Putra berhasil menyabet gelar pemain terbaik NBL Indonesia atau Most Valuable Player.
Adi terpilih berdasarkan proses penilaian dari catatan statistik sepanjang turnamen musim reguler NBL 2014.
Ditambah dengan voting para pelatih pada tiap akhir pertandingan.